Pemerintah Provinsi Jawa Barat menggulirkan program sekolah swasta peduli duafa dan keluarga tidak mampu.
Program ini diikuti 25 sekolah menengah atas atau SMA dan sekolah menengah kejuruan atau SMK swasta di Bandung Raya.
Program yang baru mulai diadakan tahun 2022 ini menggratiskan biaya sekolah bagi siswa selama 3 tahun penuh.
Menurut Kepala Dinas Pendidikan Jawa Barat, program ini digelar karena meningkatnya jumlah keluarga tidak mampu imbas dari pandemi COVID-19.
Karena itu, Disdik Jabar mengimbau sekolah-sekolah swasta untuk menggratiskan biaya sekolah bagi siswa yang rentan tidak bisa melanjutkan pendidikan.
Untuk kuota siswa yang dibiayai pihak sekolah disesuaikan dengan kesanggupan sekolah masing-masing.
Kalau kita lihat jumlah KITM pendaftar sekolah yang ada di Jawa Barat, itu total pendaftar sebanyak
Jadi itu pendaftar yang berasal dari keluarga tidak mampu.
Nah, yang diterima sesuai dengan aturan afirmasi KITM sebesar 15% itu hanya di 51.700 sekian.
Terkoreksi sekitar kurang lebih di 34.000 warga miskin yang memang dia harus kita perjuangkan untuk tetap bersekolah seperti itu.
Salah satu sekolah yang mengikuti program ini adalah SMA Tunas Unggul Bandung yang berada di daerah Pasir Impun, Kota Bandung.
Sekolah ini memberikan 4 kuota bagi siswanya yang dibebaskan dari biaya sekolah selama 3 tahun penuh.
Siswa yang menerima program sekolah gratis ini dibebaskan dari biaya masuk sekolah sebesar
Hingga 30 juta rupiah dan biaya SPP di atas 1 juta rupiah per bulannya.
Selain itu, siswa pun diberi fasilitas seperti laptop untuk kegiatan belajar.
Pihak sekolah menseleksi berdasarkan nilai akademis dan survei ke rumah siswa untuk melihat kondisi ekonominya.
Sebetulnya yayasan menyiapkan ini sebagai salah satu bentuk apa ya, kalau pemerintah menyebutnya peduli duafa.
Ya kami juga bolehlah mengatakan bahwa ini hanya salah satu bentuk concern kami.
Gitu loh terhadap masyarakat di sekitar yang barangkali mereka ingin dapat kualitas pendidikan dengan kualitas yang baik.
Maka kami kira kami akan sangat memberikan manfaat gitu ya kepada masyarakat di sekitar kalau kami membuka itu untuk mereka.
Seperti itu. Sekolah lain yang juga mengikuti program sekolah swasta gratis ini adalah Sekolah Menengah Kejuruan R.A. Kartini yang berada di Jalan Kartini, Kota Bandung.
Sekolah ini menyediakan 72
Kuota bagi siswa untuk belajar di tiga jurusan, yakni jurusan Tata Boga, Tata Busana, dan Keperawatan.
Menurut Rina Hendrawati, Kepala SMK RA Kartini Bandung, sebelum mengikuti program ini,
Sekolahnya sudah biasa menggratiskan para siswa didik selama 3 tahun penuh sejak tahun 2007 lalu.
Biaya yang dibebaskan kepada siswa yang mendapatkan program gratis ini adalah biaya masuk sekolah di atas 7 juta rupiah,
Biaya SPP per bulan Rp200.000 dan biaya praktek sebesar Rp250.
Rupiah untuk sekali praktek.
Sedangkan dalam satu minggu, kegiatan praktek siswa kejuruan ada 3 hingga 5 kali praktek.
Sebenarnya untuk menangani ini, kalau selama ini yang anak-anak dibebaskan itu.
Dari 2007 memang kita hanya mempergunakan uang BOS sama BPMU.
Dan kadang-kadang dari Dinas Kota Bandung, di mana karena kita berada di Kota Bandung, dapat bantuan yang disebut RMP.
Tapi untuk praktek.
Biasanya membutuhkan dana yang tidak sedikit.
Nah, kami biasanya menanganinya tentunya diadakan ini donatur, bukan silang.
Kalau silang dari anak nggak mungkin, anak membiayai sendiri aja udah mahal.
Jadi ada donatur dari luar, dari alumni, dari yayasan itu sendiri.
Berdasarkan data dari Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat,

sedangkan dari dinas pendidikan provinsi jawa barat ada delapan ratus empat puluh delapan sekolah

Sedangkan untuk SMA dan SMK swasta di Jawa Barat terdapat 4.163 sekolah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.